Sedang bersama Sancang Narendra.
Dua pulau terlampaui.
Tidak bisa mengalahkannya.
Jika aku mengakui diriku yang sebenarnya.
Akan sangat berbahaya bagiku dan bagi Raka Walangsungsang.
Aku harus tetap bersandiwara.
aku tidak bisa
Aku tidak kenal.
Lagi pula namaku Pertiwi.
Bukan Rara Santang.
Kau dengar itu, anak muda?
Ya, adikmu Rara Santang.
Dia dalam pengaruh laki-laki itu.
Cepat selamatkan dia.
Kau pasti mempengaruhi adikku dengan sihirmu.
Aku akan memintamu secara paksa.
Aku tidak seperti yang kalian kira.
Kita lihat saja nanti. Aku akan melakukan apa pun untuk melindungi adik.
Tak sengaja membuat seluruh makhluk takut. Karena ku bawa bayang.
Sudah pasti seluruh musuhku takluk.
Kita harus beritahu Nyi Dewi bahwa.
Nyimas Rara Santang ada di sini.
Permana, apakah kau mendengarkan juga?
Dua kisanak itu menyebutkan dengan nama.
Yunda Rara Santang. Benar, Gagak Lumayu.
Sepertinya mereka tahu di mana.
Keberadaan Nimas Rara Santang. Aku akan
Mengejar mereka. Jangan bermain.
Ya Allah, jika yang mereka katakan benar.
Yunda Rara Santang. Berarti
Yunda Rara Santang masih berada di sekitar sini.
Baik, kita harus mencari dengan arah.
Berlawanan. Kita menuju sana.
Ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
Inilah akibatnya kalau kau suka mengganggu hubungan orang. Terima ini.
Hentikan! Ini aku. Kenapa? Kenapa kau tidak membiarkan aku membunuh?
Celaka, Sancang menyadari sandiwaraku.
Akhirnya rahasiamu terbongkar, Rara Santang.
Apa yang kau katakan? Dia bukan kakakku.
Lagi pula aku istrimu, Pertiwi.
Lantas kenapa kau mencegahku membunuhnya?
Kalau dia bukan kakakku.
Karena aku tidak mau kamu bunuh.
Apa kau lupa dengan janjimu, Kang?
Aku hanya minta.
Berhentilah menjadi orang yang jahat.
Berhentilah membunuh, Kang.
Dan mengalirkan darah-darah orang yang tidak berdosa.
Aku berjanji, Pertiwi.
Untukmu yang mengaku pecinta pengembara.
Kehadiranmu telah membuat napasku.
Dunia membara.
jangan kau tipu aku dengan permainan asmara

Kakang tidak percaya lagi sama aku?
Tidak mungkin aku tidak percaya pada istriku Pertiwi.
Namun cinta ini memerlukan bukti.
Kalau laki-laki itu bukan kakakmu.
Aku tidak mau membunuh, Kang.
Ini harus.
Aku tidak mungkin membunuh dia.
Dan juga istriku Pertiwi.
Maka dari itu bunuh dia.
Aku tidak mau.
Dia makin tak percaya padaku.
Apa yang harus kulakukan sekarang?
Ayo, desak terus sancang.
Sebentar lagi rahasia mau terbongkar, Rara Santang.
Nyai Dewi, kami telah menemukannya.
Di mana dia?
Rara Santang sedang bersama Sancang Narendra.
Sekali merengkuh Dayu.
Dua pulau terlampaui.
sampai jumpa lagi
Aku
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
Aku
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
Aku
Ah!
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku tidak mungkin membunuh.
Membunuh kakakku sendiri.
Kau Nyimas Rara Santang.
Kau bukan istriku.
aku tidak mungkin membunuh kakakku sendiri